Seperti coklat, keju, matcha, hingga blueberry.
Oke, selamat pagi, selamat siang, selamat sore, dan selamat malam teman-teman Abbas Talk.
Pertama tentu saja pasien sudah melalui semua screening tadi ya.
Nah, ini kan juga artinya ada dampak yang harusnya optimal menjadi terbatas.
Dan tentu saja nggak dilarang gitu, silahkan gitu.